Milik anak-anak seperti ini.
Mahesa, kejar mereka sampai dapat.
Baik, Gusti Prabu.
Aku yakin anak panah yang aku lesatkan sangat beracun.
Semoga bisa melemahkan Paman Argadana.
Semoga saja itu bukan hanya bisa melemahkannya.
Aku berharap racun-racun itu bisa membunuhnya.
Tapi aku tidak yakin.
Paman Argadana adalah orang yang sangat sakti mandraguna.
Dia mungkin bisa saja kebal terhadap racun.
Di mana mereka?
Ya Allah, alhamdulillah kalian selamat.
Ibunda, kita harus terus bergegas.
Karena mungkin saja Paman Argadana masih mengejar kita.
Bagaimana kalau kita gunakan saja ilmu meringankan tubuh?
Agar perjalanan kita lebih cepat.
Ya sudah kalau begitu mah.
Kalian saja aja tuh duluan ya.
Biar saya berdua yang menghadang Argadana sama Mahesa ya.
Betul Ki Aman.
Mereka selamat ya.
Lepaskan aku sekarang.
Kalau tidak, akan aku bunuh kau.
Oloh oloh, jangan repot-repot.
Nggak usah mau membunuh atuh.
Nanti juga kami berdua mah mati sendiri ya.
Udah kiaman urang.
Akalan mun kitu mah.
Udah kalian apa, Min?
Mati Amin. Aduh.
Pingsan Amin ini mah.
Kamu taburin apa tuh ini teh?
Aman, kolaborasi ini teh.
Kotoran ayam sama kotoran kebo.
Jadi manehanana teh.
Pantesan jadi pingsan, amin.
Udah ayo tinggalkan lah.
Syukurin sia tah.
Dan aku mohon.
Sekarang antarkan aku ke Gusti Prabu Argadana yang terhormat.
Aku ingin mengikrarkan kesetiaanku kepadanya.
Amuk Marugul telah benar-benar membenci Siliwangi, Nyi Rompang.
Aku akan membawamu menghadap ke Gusti Prabu Argadana.
Kalau kau menipuku.
Aku sendiri yang akan membunuhmu. Ayo.
Dasar bodoh. Aku perintahkan kau untuk mengejar mereka.
Tapi kau malah bergelantungan seperti hewan hutan. Mana mereka?
Aku tidak tahu, Gusti Prabu. Aku malah mengenai jebakan yang telah mereka buat.
Kau memang bocah gendut yang hanya bisa makan, tapi tidak bisa diandalkan.
Kembali ke Pajajaran.
Ayahanda Prabu, bagaimana keadaannya sekarang?
Sampai saat ini, aku masih belum menemukan menjangan emas itu.
Berilah pertolongan kepadaku. Aku tidak ingin kembali dengan tangan kosong.
Di dunia persilatan ada seorang pendekar yang mati suri seperti ini.
Tetapi dia bisa sembuh setelah makan hati seekor mejangan berwarna emas.
Alhamdulillahirabbil.
Emasnya.
Berbulan-bulan aku mengintai. Manjangan emas itu kabur gara-gara anak panahmu.
Ternyata aku tidak sendiri.
Banyak pendekar.